Sidang perdana Jessica Kumala Wongso digelar 15 Juni 2016 lalu.
Namun hingga 2 bulan berlalu, agenda sidang masih mendengarkan keterangan saksi dari pihak jaksa penuntut umum.
Dalam waktu 5 bulan, perkara kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin harus bisa diputus sesuai dengan surat edaran Mahkamah Agung.
Sidang lanjutan hari ini merupakan sidang ke-14 dalam perkara kasus tewasnya Wayan Mirna.
Yang membuat Jessica menjadi terdakwa tunggal.
Sejauh ini, agenda sidang adalah mendengarkan keterangan saksi yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Sejumlah agenda lain masih harus digelar, di antaranya pemeriksaan saksi dari pihak penasihat hukum terdakwa.
Pemeriksaan terdakwa, penuntutan pledoi, replik, duplik hingga pembacaan putusan.
Pada bulan September, agenda sidang adalah pengajuan saksi meringankan dari pihak terdakwa.